Sementara itu, Wali Kota Jakarta Pusat menduga kebakaran Pasar Senen terjadi akibat kurangnya pengawasan.
Wali kota menjanjikan pembenahan agar kejadian ini tidak terulang.
Bisa jadi mungkin pengawasan dari PD Pasar Jaya, mungkin dari ini apa pembangunan jaya ya, mungkin kurang bisa juga.
Juga pedagang memang susah diatur.
Tapi kejadian seperti ini memang udah luar biasa ini.
Ini kita sebenarnya di api itu sudah menyebar ke mana-mana.
Dan memang pemadam kebakaran kali ini memang kesulitan.
Satu, mobil tangga susah saya masukin.
Saya udah minta tadi bila perlu tabrak, saya bilang.
Tentunya sekarang ini setiap bangunan baru tidak hanya pasar.
Sudah semakin ketat yang namanya sertifikat layak fungsi.
Di mana di dalamnya seluruh peralatan sarana prasarana menjadi salah satu persyaratan yang luar biasa ketatnya.
Mudah-mudahan itu akan bisa kita terapkan.